Lembaga survei Poltracking merilis hasil surveinya mengenai elektabilitas Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.
Nama Wali Kota Risma hari ini disebut-sebut menjadi calon kuat untuk bersaing dengan calon petahana tersebut.
Berdasarkan hasil survei, tingkat keterpilihan Ahok saat ini mulai menurun.
Sementara elektabilitas Tri Risma hari ini justru meningkat.
Poltracking mencatat elektabilitas Ahok saat ini berada di posisi 40%.
Sementara Tri Rismaharini meraih 13% meski ia belum mengumumkan akan maju dalam Pilkada DKI.
Ketegasan dan cara komunikasi politik yang lebih santun dari Tri Rismaharini menjadi faktor yang membuat tingkat elektabilitasnya terus menanjak.
Ibu Risma itu, misalnya kita bedah Pilkada DKI, karakter calon kepala daerah yang salah satunya.
Dianggap yang penting itu adalah tegas.
Bu Risma itu memiliki.
Karakteristik yang figur yang mirip dengan Pak Ahok sebangun.
Bahkan ada beberapa faktor yang dimiliki Ibu Risma yang tidak dimiliki Pak Ahok.
Misalnya dalam kelebihan dalam komunikasi politik misalnya itu.